Setelah mengikuti sejumlah turnamen di Australia.
Tiga pemain putri papan atas Indonesia.
Akan tampil di turnamen nasional Mandiri Tennis Open 2022.
Turnamen yang akan berlangsung pada tanggal 6 hingga 13 Februari.
Di lapangan tenis Hotel Sultan ini.
Juga diikuti oleh peraih emas tunggal putra PON Papua.
Muhammad Rifki Fitriadi.
Selain diikuti oleh petenis senior,
Persaingan di turnamen ini juga akan diramaikan.
Dengan tampilnya petenis-petenis junior.
Ya pastinya aku sangat senang ya mereka ikut.
Karena juga ini bisa dijadikan ajang untuk melihat.
Petenis-petenis yang sedang berkembang di junior maupun di senior.
Dan juga ada juga pemain-pemain yang cukup bagus.
Seperti Ana Ani, Deria yang akan mengikuti turnamen ini.
Jadi kita bisa lihat bagaimana perkembangan mereka.
Tampilnya petenis papan atas nasional ini diharapkan.
Menjadi motivasi tambahan bagi pemain-pemain.
PLT juga akan mengevaluasi penampilan dari para petenis nasional.
Yang tampil dalam rangka persiapan jelang SEA Games 2022 di Vietnam.
Dan Piala Davis melawan Venezuela Maret mendatang.
Jadi kita akan terus dari pembinaan akan melihat.
Mengevaluasi daripada hasil mereka berlatih.
Dan kita dengan pertandingan kita bisa mengukur kemampuan mereka.
Karena tanpa pertandingan tentu sulit juga bagi kita.
Melihat.
Kejuaraan nasional dengan total hadiah 200 juta rupiah ini.
Merupakan turnamen pertama dalam kalender Pelti.
Setelah hampir 2 tahun vakum karena pandemi.
Rencananya akan ada 8 turnamen nasional dalam kalender Pelti.
Yang akan digelar sepanjang tahun ini.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.